Teknologi kami sudah sangat teruji.
Begitu pula dengan para pekerja yang ada di sini.
Hal seperti ini memang sering terjadi.
Di mana orang mengajukan tes DNA, begitu melihat hasilnya, mereka menolak dan tidak mengakui kebenaran.
Saya juga tidak berbohong, Dokter Fadil.
Kami semua sudah bekerja sebaik-baiknya.
Untuk mengolah sampel yang dikirim dari Bandung.
Maaf, saya masih banyak pekerjaan.
Sampel dari Bandung.
Kak Fadil, Kak Fadil.
kak fadil kak fadil
Kan meyakinkan dokter itu.
Kak Fadil berhasil kan?
Terus mereka percayakan kalau hasil tes DNA itu palsu.
Mereka percaya kan?
Dokter sangat yakin kalau hasil tes itu asli.
Kenapa nggak ada yang percaya sama kita, Kak?
Udah gak ada gunanya lagi kita di sini, Mil.
Aku antar kamu pulang ya.
Bagaimana Mila harus ngejelasin ke Mama nanti kalau udah di rumah?
Gimana cara Mila ngejelasinnya, Kak?
Mama sangat mengharapkan pernikahan ini, Kak.
Kalau Mama tahu pernikahan ini batal, pasti Mama akan terpukul.
Mila nggak mau. Mila nggak mau lihat Mama sedih. Mila nggak sanggup kalau ngeliat Mama kecewa.
Mila nggak mau Mama sedih lagi karena Mila, Kak.
Biar aku yang jelasin ke mama kamu ya. Aku yang temenin kamu ya.
Percuma, Kak. Penjelasan nggak akan menyelesaikan masalah. Percuma.
Percuma.
Ada apa, Wi?
Mobilnya Om Fadil datang. Mereka sudah pulang.
Alhamdulillah kamu pulang juga, Mila.
Mama yakin kamu tidak akan mengecewakan Mama.
Mama tidak bisa menahan tamu-tamu.
Sama Edo? Tikno, kamu udah ketemu Edo kan? Maaf, Bu.
Nggak becus. Sekarang cepat pergi, cari sampai ketemu.
Dan jangan datang ke hadapan saya.
Kalau belum ketemu Edo.
Ini semua gara-gara Fadil.
Kamila dan keluarga itu.
Anak Mbak yang nggak ada di rumah.
Kenapa Mbak jadi nyalain saya?
Tapi semua ini ulah anak kamu.
Si Fadil yang brengsek.
Hidup anak saya Edo itu jadi kacau.
Dasar kalian semua ini ya.
Mbak pikir yang pusing cuma Mbak aja?
Saya juga pusing, Mbak.
Karena kelakuan Mbak.
Anak saya Fadil jadi kena masalah.
Anak kamu itu bukan kena masalah.
Tapi dia malah yang bikin masalah.
Dengar ya, Ambar.
Hubungan pertemanan kita udah selesai.
Saya tidak akan pernah.
Edo untuk berhubungan.
Dengan anak kamu lagi, Mariana.
saya juga gak mau mbak
Sombong amat sih dia.
Ada apa, Ma? Kok marah-marah?
Anaknya nggak ada di rumah malah salahin mama.
Memangnya Kak Edo ke mana, Ma?
Gimana Mama tahu?
Biarin aja tuh anak pergi ke mana kek.
Mama nggak peduli.
Ternyata mama tuh egois ya.
Papa mau belain Mbak Marta?
Dalam hal ini Papa membela Mbak Marta.
Karena menurut Papa dia tidak bersalah.
Jadi dia berhak untuk marah pada Fadil.
Dan pada keluarga kita.
Papa ini benar-benar keterlaluan.
Bukan belain Fadil, malah belain Mbak Marta.
Fadil itu tidak ada gunanya lagi untuk dibela.
Tidak perlu untuk dibela.
Karena dia sudah sangat keterlaluan, Ma.
Jangan samakan Fadil dengan Taufan.
Mereka dua-duanya sama.
Sama-sama pembuat masalah.
Cukup, cukup, cukup.
Kenapa sih papa sama mama berantem terus?
Ya udah gini aja.
Silahkan papa sama mama mau berantem.
Ana mau nginep aja di rumah teman.
Pakaian kamu pasti bikin kamu susah untuk bergerak.
Dan kasihan bayi yang ada di dalam kandungan kamu, Mil.
Untuk sementara.
Kamu ganti sepatu kamu sama sandal ini ya.
Kamila ganti baju dulu ya, Kak.
Makasih ya, Kak Fadil.
Aku tuh udah ngebayangin, Mil.
Dan aku jadi suami kamu.
Cuman aku dapat apa?
Bukan pernikahan yang aku alamin.
Penghinaan dari kamu sama Fadil.
Cincin ini udah gak ada artinya lagi, tau nggak?
Hasil tes DNA yang dikeluarkan oleh lembaga tes DNA.
Nggak sesuai dengan kenyataan.
Jadi saya menduga mungkin aja kesalahan itu terjadi.
Waktu pengambilan sampel darah di sini.
Anda menyalahkan kami?
Ya saya mohon maaf dok, tapi mungkin aja memang itu yang terjadi.
maaf pernyataan itu terjadi
maaf pernyataan itu terjadi
Pernyataan Anda telah menyinggung perasaan saya, Dr. Fadil.
Karena selama ini rumah sakit ini memiliki reputasi yang baik.
Kesalahan bisa terjadi pada siapa pun.
Dan kalau memang kesalahan itu tidak terjadi pada lembaga tes DNA.
Berarti memang terjadi di sini.
Suster. Ya, Sus.
Sudah di label belum?
Kok lama banget sih?
Soalnya sampel itu akan segera dibawa ke lembaga tes DNA di Jakarta.
Ini tolong dipercepat ya.
Kok ini siapa?
Ini yang kiri.
Ini yang kanan.
Kemarin itu aku salah memberikan.
Tapi Anda tidak berhak menyalahkan rumah sakit ini, Dokter Fadil.
Dan Anda sebagai seorang dokter seharusnya Anda tidak menyalahkan rekan sejawat Anda.
Saya bukan bermaksud untuk menyalahkan.
Tapi saya mohon dokter mau membantu saya menyelidiki hal ini.
Bagaimana cara saya menyelidikinya, Dokter Fadil?
Seluruh sampel yang telah kami ambil hari itu juga langsung kami kirim ke lembaga tes DNA di Jakarta.
Gak ada lagi yang bisa kami lakukan dan kami teliti di sini.
Anda tidak memiliki bukti sama sekali.
Dan tanpa bukti Anda tidak berhak menyalahkan rumah sakit kami.
tapi dokter fadil
Tapi dok, nggak bisa kayak gitu, dok.
Silakan kalian berdua keluar.
Keputusan saya sudah final, dokter.
Tolong kalian jangan buat masalah di sini.
Tolong bawa mereka berdua keluar, Pak.
Oke, dokter mau buktikan?
kita tes dna ulang
DNA ulang.